Masih dari Surabaya, untuk mengantisipasi kemacetan dan mengembalikan fungsi pedestrian,
Dinas Perhubungan Kota Surabaya Rabu siang menertibkan sejumlah tukang becak yang parkir liar di kawasan Jalan Dupak, Surabaya.
Dalam operasi kali ini, petugas juga menyita becak motor karena merubah bentuk becak tanpa surat resmi.
Puluhan petugas gabungan dari Dinas Perhubungan, Satpol PP, hingga kepolisian.
Rabu siang menertibkan tukang becak yang biasa manggal di tepi Jalan Dupak, Surabaya.
Selain dianggap menjadi biang kemacetan, keberadaan tukang becak ini juga mengganggu ketertiban karena memarkirkan becaknya di atas trotoar.
Khusus bagi tukang bentor atau becak motor langsung ditilang dan bentornya diangkut petugas.
Karena dianggap merubah bentuk dan fungsi motor yang tak sesuai surat resmi.
Selain menertibkan bentor, petugas juga mendata sejumlah tukang becak yang tidak memiliki identitas lengkap.
Atau dari luar Surabaya untuk dipulangkan ke daerah.
Asal. Penertiban ini dilakukan agar keberadaan becak tidak menambah macet di sepanjang Jalan Dupak.
Sejumlah tukang becak yang dirazia mengaku kesulitan mencari tempat manggal.
Karena banyak kawasan di Surabaya yang sudah dilarang untuk tempat beroperasi becak.
Mereka pun berharap ada solusi dari pemerintah.
Untuk mengatasi permasalahan operasional becak.
Dinas Perhubungan berharap para pengelola sejumlah pasar grosir di Surabaya.
Untuk menyediakan tempat bagi tukang becak selain lahan parkir untuk kendaraan pribadi.
Francisca Wijaya, Surabaya.